Menggunakan alat pelindung diri lengkap, pasukan relawan kebakaran ini nampak.
Antusias mengikuti lomba teknik pemadaman api yang digelar di lapangan sepak bola Jalan Danau.
Tondano, Bendungan Hilir Tanah Abang, Jakarta Pusat, Jumat pagi. Mereka begitu cekatan melewati
Berbagai halang rintang sebelum memadamkan api yang berkobar hebat. Namun siapa sangka.
Mereka bukanlah petugas pemadam kebakaran sungguhan, melainkan masyarakat sipil warga.
Tanah Abang yang tergabung dalam relawan pemadam kebakaran atau Redkar. Tak ingin kalah.
Dengan petugas pemadam kebakaran sungguhan, mereka berupaya tampil maksimal menjuarai lomba teknik.
Memadamkan api menggunakan karung basah, alat pemadam api ringan hingga mesin pompa portable.
Berdasarkan keputusan Menteri Dalam Negeri Nomor 364 Tahun 2020 mengenai pedoman teknis.
Pembinaan kepada Redkar. Masyarakat yang tergabung dalam Redkar dilatih untuk dapat menjadi motor.
Penggerak dalam rangka pencegahan.
Penanggulangan serta membantu petugas pemadam kebakaran dalam menangani musibah kebakaran di
Pemukiman warga. Ya, jadi hari ini kita justru ingin mengevaluasi sejauh mana pelatihan-pelatihan yang
Sudah diberikan oleh para instruktur dari Gulkarmat, kemudian hari ini akan diujikan, ya, akan di.
Berikan challenge, tantangan, siapa yang paling baik di dalam menyerap apa yang sudah disampaikan oleh.
Para instruktur. Kepala Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat menyebut.
Dari tiga kategori perlombaan yang dilaksanakan, ada beberapa poin yang menjadi unsur penilaian, mulai.
Dari kecepatan waktu, kerapihan serta ketepatan menggunakan alat yang digunakan untuk memadamkan.
Kobaran api. Pertama dari waktu, kemudian juga kerapihan dia.
Apa yang sudah kita tentukan kriteria-kriteria penilaian itu. Saya sangat.
Mendukung sekali memang kegiatan seperti ini karena apa? Karena dengan adanya red car yang
Ada di wilayah ini yang sudah terlatih sehingga bisa meminimalisir atau mencegah awal bila terjadi.
Kebakaran di wilayahnya masing-masing. Para anggota relawan pemadam kebakaran ini juga dapat mengembangkan.
Potensi kemampuan mereka dalam menjaga lingkungan dari ancaman musibah kebakaran. Dengan adanya
Buat dari warga ini untuk relawan pemadam kebakaran ini bagus sekali mengedukasi warga masyarakat untuk.
Waspada terhadap kebakaran, bencana, ancaman bencana kebakaran. Kita diajarin untuk pemadaman api dengan
Secara tradisional dengan karung basah, kemudian dengan alat pemadam api ringan, APAR. Dalam perlombaan
Yang digelar kali ini, Redkar Kelurahan Karet Tengsin mampu menjabat juara pertama dalam dua
Kategori sekaligus, yakni kategori pemadaman dengan karung basah serta kategori pemadaman menggunakan pompa portable. Sementara kategori
Pemadaman menggunakan alat pemadam api ringan dijuarai Redkar Kelurahan Kebon Melati dengan
Total 508 poin. Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.